Bos, lapor, nggak ketemu juga, Bos. Iya.
Bos, gak ketemu nih, bos.
Aduh. Aduh. Ah. Ah.
Saya Inem, Tuan, pelayan rumah ini.
Hah? Yang punya nih rumah?
Pelayan rumah ini, Tuan Alvin.
Waduh, kok jadi gini ya gigi gua?
Tuan, gigi Tuan sekarang sudah normal.
Karena Bapak sudah bawa Tuan ke Singapura.
Tuan sudah 5 hari nggak sadar.
Dan karena kecelakaan itu gigi Tuan hancur.
Aduh, ribet banget ya.
Waduh, muka gua begini.
Tuan ditunggu Non Tasya di bawah.
Ya.

Lagi tuh.
Buset.
tuan kita mau ke sana
tuan kita mau ke sana
Minimal lebih cantik dari Luna Maya.
Nah, nih cewek sekarang ada depan gue.
Mimpi apa ya gua semalam?
Aduh, seneng banget deh ketemu sama kamu.
Kamu Tasya?
Kamu tuh lucu banget sih sayang.
Gara gara kecelakaan itu.
Aku jadi jantungan.
Pokoknya mulai sekarang.
Kamu jangan nyetir sendiri lagi ya, sayang.
Kamu harus pakai supir.
Ini aku mau ke sana.
Kalian dia gimana?
Dia selamat kok.
Kamu jangan cemburu gitu dong, sayang.
Aku tuh cuma cinta sama kamu aja.
Aku cuma cinta sama harta.
Nggak mati aja tuh orang.
Alvin sayang, ibu benar-benar khawatir sama kamu, Nak.
Iya, Bapak sama Ibu tahu.
Kalau cium tangan itu namanya salim.
Tapi seumur hidup kamu, kamu nggak pernah cium tangan bapak sama ibu.
Kamu gak apa-apa?
Kamu gak sakit kepala kan?
Gigi kamu udah bagus tuh.
Emangnya si Alvin kagak pernah apa salim sama bapak ibunya?
Nggak, maksudnya Alvin.
Kalau nyium tangan bapak ibunya itu artinya.
Hormatin kedua orang tuanya.
Bapak senang sekarang.
Ternyata kamu benar-benar sudah berubah ya.
Iya, mungkin karena kecelakaan ini kamu jadi berubah ya.
Emangnya si Alvin dulunya kayak gimana ya?
Mas, ada foto ini nggak?
Oh, tidak, tidak. Pak, Pak, lihat fotonya nggak?
Makasih ya, Pak, ya.
Nggak ketemu juga, Bos.
Iya bos, nggak ketemu nih bos.

Gue ini mau kawin, gue mesti ketemu sama lo.
Gimana kalau pernikahan kamu sama Tasya dipercepat?
Pacar kamu itu kan cuma Tasya.
Iya, Pak, tapi.
Aduh, saya masih ragu.
Masih ragu, Pak.
Gue harus bicara apa ya?
Belum kamu ceritakan sama bapak.
Masa gue harus kasih tahu kalau gue bukan si Alpin anaknya?
Kalau begitu sekarang kamu istirahat ya.
Bapak tunggu jawabannya sampai besok.
Aduh, mampus gua dah.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Tasya oke.
Aduh, aduh, Mbak.
Mak, tomat.
Mak, aduh, mak. Aduh, bingung.
Bingung dah gue dah.
Ya Allah, ampunilah dosa hambamu ini ya Allah.
Ampunilah aye, ya Allah.
Kalau gua kawin sama Tasya.
Ya Allah, ampuni dosa saya ya Allah.
Ampunilah dosa aye ya Allah.
Bapak sama ibu di sini baik banget ya Allah.
Kayak babe sama emak di kampung, ya Allah.
Ya Allah, ampuni dosa aye ya Allah.
Saya ini Somad.
Somad, ya Allah.
Ampunilah dosa Somad ya Allah.
Ampunin ya Allah.
Dosa Somad besar banget ya Allah. Ampunilah dosa Somad ya Allah. Ampunin ya. Amin ya rabbal alamin.
Gua hajar lu. Gua hajar lu.
Bang, gua harus ngomong.
Diam dulu. Diam dulu. Gua mau seksa lu. Gua seksa lo. Nih, gua seksa. Gua sunat nih lu. Gua nggak demen kalau ada Bule-bule mulutnya bau.
gue nggak demen kalau ada cowok setrika itu
Dengerin ya, aku itu cuma pura-pura suka sama dia.
Gini, aku itu cuma menguras hartanya aja. Hah?
Kan kalau aku dapat hartanya, kamu juga yang seneng, sayang.